Kualitas di atas kuantitas.
Berpacu pada kata tersebut, UMKM yang bergerak di bidang kriya ini menghasilkan buah karya berbahan kulit yang klasik, otentik, dan tahan lama.
Idealisme sang pemilik Brow Goods, Kristanto, mampu menghasilkan berbagai produk kulit fungsional yang didesain simple dan berkelas.
Dompet, tas, notebook cover, hingga tempat pena bisa Anda temui dengan berbagai model dan warna.
Bahan dasar kulit yang digunakan pun beragam.
Mulai dari kulit nabati atau vegetable tan leather yang dapat berubah warna.
Nappa leather yang bertekstur lebih lembut dan mengkilap.
Hingga yang terbaru, kulit ular piton untuk produk tertentu.
Ide bisnis ini Kristanto dapatkan karena keresahannya sebagai pecinta produk kulit.
Oke, awal ide bisnisnya itu pada saat istri sering beliin dompet sebagai hadiah.
Tapi setiap tahun itu ganti melulu, ganti melulu, ganti melulu gitu loh.
Kok kurang durable sih gitu loh barang-barang.
Apa akunya pakai kasar atau gimana gitu ya.
Jadi aku bilang sama istri, kenapa nggak kita coba sih bikin barang lebih durable gitu.
Dari situ sih awal mulanya kita coba bikin barang sendiri.
Dari cuma leather lembaran, kita coba bikin, desain sendiri sih sampai sekarang.
Bahan dasar kulit diperoleh Kristanto dari dalam negeri, namun kualitas tidak kalah dengan produk luar.
Tak heran, 3 tahun beroperasi.
Penjualan Brogood sudah menjangkau lebih dari 10 negara.
Seperti Singapura, Malaysia, Australia, Jepang, Amerika, Kanada, Portugal, hingga Perancis.
Produksi brow goods mulai dari mendesain, menggambar pola, memotong hingga menjahit.
Semua dilakukan menggunakan tangan.
Bukan tak beralasan, hal ini dimaksudkan agar setiap jahitan lebih kuat karena selalu diikat.
Setiap jahitan adalah dedikasi dan passion untuk memberikan yang terbaik.
Sehingga inilah nilai lebih yang ingin ditonjolkan Brogoods.
Walau begitu, harga produk dari Brow Goods beragam, mulai dari Rp150.000 hingga jutaan rupiah.
karena saya interior designer waktu itu saya sempat beli untuk home accessories jadi seperti bowl gitu
Saya sempat beli untuk home accessories, jadi seperti bowl gitu.

Dengan kulit dijahit dengan sangat rapi di ujung-ujungnya, bentuknya segi empat.
Jadi dia punya macam-macam finishing itu keren banget, jadi natural tapi kelihatan sangat apa ya, kayak mahal gitu loh, Mbak.
Kalau orang mengerti value-nya, saya rasa itu nggak mahal loh. Maksudnya itu bagus sekali untuk harga dan rasa.
Saya rasa orang Indonesia harus membuat positioning yang baru untuk harga-harga barangnya itu.
Karena kalau kita selalu di bawah harga.
Pasar tidak bisa mengapresiasi karya kita sendiri, nanti lama-lama orang nyari barang Indonesia yang murah, ya kan?
Penjualan melalui bazar sementara tidak bisa dilakukan.
Ekspor pun tak seramai biasanya.
Kini inovasi, konsistensi, dan relasi pun menjadi kunci yang dijalankan di tengah pandemi.
Brau Goods melihat peluang dan kebutuhan.
Keamanan di tengah pandemi dengan menghadirkan produk baru berupa kalung pena.
Pen case kita buat untuk pandemi.
Jadi buat seperti ini contohnya.
Jadi kayak kita pakai.
Jadi kita nggak sharing pan dengan orang gitu.
Jadi lebih safety buat kita juga.
Dalam proses produksi selama pandemi,
Browgoods juga memperhatikan kebersihan dan keamanan produk.
Dengan menggunakan hand sanitizer, masker, penyimpanan yang rapat dan bersih.
Sebelum barang dikirimkan ke konsumen.
Relasi yang juga menjadi kunci didapatkan Browgoods dengan tergabung dalam program Beli Kreatif Lokal.
Yang berada di bawah naungan Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Kristanto mengatakan banyak manfaat yang didapatkan dengan bergabung program beli kreatif lokal.
Pembinaan menjalankan bisnis dengan standarisasi yang benar.
Meningkatkan produksi dan memasarkan produk.
Salah satunya dengan media sosial.
Dulu sih kita yang oke, kita cuman ya udah kita ada foto, kita foto bagus.
Kita share aja di Instagram, selesai gitu dengan hashtag yang ya standar-standar lah.
Nah, di Kemenparekraf itu benar-benar diajarin kita tuh harus targetin.
Targetnya ke siapa sih ini produk? Oke, kita explore dulu.

Jual tepat sasaran ke target.

Itu yang kita rasain sih, beberapa kita udah ngerasain.
Dan kita udah, oh ya bermanfaat ya, ternyata begini ya caranya ya gitu.
Nah, kita lebih mengandalkan untuk online-nya.
Jadi gimana sih penjualan online-nya di situ yang kita pelajari dari BKL juga.
Gimana sih lebih ke pelajaran online.
Ngejual barang di online dan segala macamnya.
Tentu, dukungan yang tak kalah penting juga adalah dari masyarakat Indonesia sendiri dengan ikut bangga.
Buatan Indonesia dan mencintai karya tangan anak bangsa. Kualitas Bro Goods berbuah manis dengan
Berbagai pencapaian yang diraih. Dan kini Browgoods terus berkembang dengan bergabung dalam program.
Kreatif Lokal Kemenparekraf. Sandra Insanasari, Andriawan Saputra, Tangerang. In association with.